Mubazir tahu. Yuk. Beb. Ayo Beb, kita cepetan harus jalan nih. Iya dong. Peluk aku ya.
Aku naik motor bisa ngejengkang kamu ke belakang. Ya udah cepetan naik ya. Iya, udah.
Apaan nih? Balikin motornya. Nggak usah ikut campur lo.
Halo Pak Polisi, di sini ada maling Pak, di bawah terowongan deket tol. Cepat ke sini Pak. Makasih Pak. Hajar. Ada apa ini, Mas? Baik, baik. Bawa, aman kan? Bangun kamu. Toyorin, toyorin. Ayo, cepat. Ayo, cepat. Ayo, jalan. Makasih ya.
Mungkin kalau nggak ada lo, motor gua udah raib dibawa orang.
Makasih juga udah lapor polisi.
Kalau gitu gue berangkat sekolah dulu ya.
Takut kesiangan.
Tuh helmnya tuh.
Nah, salim dulu mau pergi.
Hah? Rumah
Mau sekolah lah, Mama.
Lah si Mondi mana? Katanya mau jemput.
Mama mau ajak ngobrol dulu di sini makan biskuit.
Lah, kan udah pacaran sering bebek-bebekan di telepon.
Suruh ke sini napa, jangan malu-malu.
Aduh, kalau gue bilang itu bukan Mondi.
Teleponan kan sama Bebep.
Bilang, jangan takut-takut.
Mama gak bakal makan dia.
Emangnya dia si cacing kremi?
Ya, bilangin jangan takut-takut, sini suruh ngobrol. Ah, ah, ah, ah, ah, ah.
Mondi gak bisa jemput, Ma.
Jadi Meli pergi aja naik angkot deh, Ma.
Gimana sih itu anak?
Ya udah Meli pergi dulu, Mas Salim dulu, Mas.
Kayaknya ada yang salah nih.
Kabur aja sih.
Ih, mama tuh ngapain sih?
Kan Meli cuma mau ke angkot doang.
Emang Mama kira tuh Meli anak SD apa?
Alah, kamu pasti punya ide yang cemerlang kan di otaknya.
Ketemu sama si cacing kremi itu kan?
Meli aja sekolah belum tentu nyampe.
Udah jangan kebanyakan wacana.
Aduh Mama, apaan sih? Masa Meli dianterin ke tempat deket angkot?
Mama mau lihat dalam angkot ada si cacing kremi itu.
Aman, aman, masuk.
Jalan dong. Jalan.
Kamu turun aja yuk, kita naik motor aku.
Bukannya naik, malah nurunin penumpang. Gimana sih, Mas?
Ya bang, ini urusan cinta.
Alah, terserah mau urusan apa.
Yang penting sekarang bayar ongkosnya dulu.
Baru kalian pergi.
Iya bang, sabar, ini mau bayar. Nih. Mas, yang bener aja, masa cuma gope? Aduh. Ini kan deket doang, cuma dari situ. Ih, Jaka.
Duit gope dibuang-buang. Mubazir tahu. Yuk. Beb. Ayo Beb, kita cepetan harus jalan nih.
Iya dong. Peluk aku ya. Iya, enak aja peluk-peluk, nggak boleh tahu peluk-pelukan. Nanti kalau kamu nggak peluk aku naik motor,
Bisa ngejengkang kamu ke belakang.
Beb, kok kamu bisa
Tahu sih aku diangkot?
Aku kan udah ngintain kamu dari jam setengah.
Terus aku ngeliat kamu naik angkot.
Eh, mama kamu gak ikut juga diangkut.
Ya udah, aku stopin aja.
Angkotnya. Ah, Bebe.
Pinter deh kamu.
Semenjak pacaran sama kamu.
Gini aja ya, kalau gitu.
Tiap kali kita pacarannya.
Tiap mama aku antar aku ke angkot.
Kamu nyetopin aja angkotnya kalau udah rada jauh.
Jadi terus aku bisa naik motor sama kamu.
Neng, nggak kebayang ya.
Kalau ada gedung yang runtuh.
Terus di ban Om, Om jadi apa ya?
Paling tipis jadi kayak opak, Om.
Katanya marah. Ayo. Neng kan.
Saya nggak gini caranya.
Si Abah beda caranya kan?
Ya, tapi kan Beb, kamu tahu sendiri.
Mamaku kira aku pacarannya sama Mondi.
Terus dia seneng banget.
Soalnya kan dia setuju kalau aku pacaran sama Mondi.
Padahal kan aku sama Mondi gak beda jauh.
Kok gitu sih?
Makasih ya, Bebe.
Ya udah, kamu tiap kali nanti kalau mau nelpon.
Jangan lupa lewat HP Mondi aja ya.
Biar mamaku langsung ngasih ke aku.
Oke deh, Bebep.
Aku turutin mau kamu ya.
Ini Om Dudung.
Kamu sekarang juga.
Samperin Om Dudung di sini.
Di mana ini teh? Neng?
Di mana ini teh? Di Taman Asri, Om. Oh ya.
Di Taman Asri.
Ya, sekarang juga.
Ya, di sini ada Neng Raya.
Ya, Mondi ke sana sekarang ya. Ya.
Sekarang juga ditunggu ya.
Tahu tidak?
Reaksinya si Kemot pas mendengar.
Ada Neng Raya di sini?
Tapi kalau misalnya Om Dudung yang nunggu di sini.
Pasti si Sardung, Sardung, Sardung.
Yang manggil kamu ke sini kan Om Dudung.
Maaf Om, namanya juga kangen.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum kamu bisa meyakinkan Abah.
Nah, Om teh ada ide.
Jadi kalau Neng Raya mau berangkat sekolah.
Om tunggu di sini.
Om tunggu di sini.
Dioper juga dari kamu ke Om, baru Om pulang.
Serius atuh, Kemot.
Om, Neng udah kayak bola aja.
Tapi Om Dudung baik pisan. Makasih ya, Om.
Sama-sama, Neng. Tenang saja.
Siap, Om, makasih ya, Om Dudung ya.
Pokoknya Mondi gak bakal kecewain Om Dudung.
Setiap kepercayaan Om Dudung bakal Mondi maksimalin.
Om Dudung teh ya pengen ngelihat muka kamu teh ceria.
Bahagia, apalagi muka Neng Raya.
Tapi ingat, harus jaga diri, jaga kepercayaan Om.
Beneran banget ya, Om Dudung tuh baik banget.
Kalau ada cewek yang dapetin Om Dudung tuh beruntung banget tau.
Tapi sayangnya Om Dudung tuh masih jomblo.
Wah, parah, Om.
Neng, Om juga bingung.
Kenapa sampai sekarang Om masih jomblo?
Yaudah, sekarang jalan hati-hati.
Ya, Om. Sok, mangga. Makasih ya, Om.